Sementara itu, penetapan Ketua Umum Partai Golongan Karya Setya Novanto sebagai tersangka mega korupsi KTP elektronik oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menyebabkan kader internal partai bersuara untuk mencari alternatif figur pemimpin partai.
Dan hal ini ditanggapi oleh Ketua Dewan Pimpinan Pusat Golkar Andi Sinulingga bahwa hal ini akan diselesaikan pada rapat pleno Partai Golkar Selasa esok.
Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto yang resmi ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi sejak Jumat lalu menuai polemik baru dalam struktur kepengurusan Golkar.
Perbedaan pendapat yang terjadi pada kader internal partai, di mana beberapa kader menyatakan Golkar harus menyelamatkan citra partai dengan mengganti ketua umum.
Atau mempertahankan Setia Novanto sebagai ketua umum hingga masa jabatannya selesai pada tahun 2019.
Walaupun tugas ketua umum partai dapat digantikan oleh ketua harian.
Ataupun Sekretaris Jenderal, Ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar Andi Sinulingga menyatakan bahwa Golkar harus tetap mengedepankan konstituen Partai Golkar.
Karena itu, perbedaan pendapat ini akan dimusyawarahkan pada rapat pleno hari Selasa esok.
Nah, oleh karena itu langkah kita yang terdepan yang harus kita lakukan adalah melakukan rapat pleno.
Yang insya Allah akan kita laksanakan hari Selasa atau hari Rabu mendatang.
Untuk membahas semua dan insya Allah akan ada keputusan yang baik.
Baik buat konstituen Partai Golkar, baik buat kehendak rakyat banyak.